Untuk pertama-tama, Coach Shin akan memberikan keterangan terkait persiapan tim dan update tim. Oke, Coach, silakan.
Kan? Waduh. Ekim.
전 경기 준비 그리고 팀 업데이트 좀 한번 부탁드리겠습니다. 일단
저는 우리가 생각보다
않다. 지금
상태고 그러다 보니까 있는 선수.
갖고 마지막까지.
최선을 다하고 좋은 결과를 가져와야 될 분위기다. 어.
Memang sebelum melawan Guinea, skuad kita jujur kurang baik.
Mungkin bisa dikatakan ya hampir runtuh lini belakang saat ini.
Jadi dengan squad yang ada sekarang ini, kita harus bekerja keras sampai akhir.
Oke, teman-teman, ada yang langsung mau bertanya dan
Pertanyaannya seputar persiapan pertandingan Indonesia jelang melawan Guinea.
Ya. Bagus, Kang Madung. Oke, silakan Mas.

Saya penasaran karena beberapa kali Anda memimpin Indonesia.
Melawan sejumlah negara Afrika.
Apakah Anda melihat Guinea kali ini serupa dengan tim-tim yang pernah Anda hadapi sebelumnya?
지금 사실 기니전 영상을 계속 보고 있는데 상당히 좋은 팀이다. 그리고 유럽
유럽에서도 많은 뛰고 있는 선수들이 많이. Anjir, Metro TV langsung inces itu.
합류해 있고 그래서 Bisa nggak di ini? 절대 약한 팀 아니라서 사실.
많은 걱정은 된다. 보시면 되겠다.
Memang sekarang-sekarang ini pun ya Coach.
Apalagi pemain-pemain Guinea banyak yang bermain di Eropa juga.
Jadi tidak bisa dikatakan ini tim lemah.
Jadi ya ini hal yang cukup dikhawatirkan.